Besar juga nyalimu, Raden.
Tapi sebaiknya kau berpikir ulang.
Adikmu Raden Kian Santang.
Aku akan menghabisimu, Paman.
Kau harus membayar semuanya.
Ada apa? Aku tidak tahu ada perang.
Biarlah mereka saling menghabisi.
Menjadi pemenang.
Akan aku jadikan guru.
Kau berada di pihak yang salah.
seharusnya kau berada di pihak
kau berada di pihak yang salah
Aku tidak mungkin berada di pihak orang yang zolim.
Seperti Paman Argadana.
Aku sudah memberikanmu pilihan.
Tapi kau malah memilih yang salah.
Kenapa kau terlihat begitu gelisah?
Apakah perang belum usai?
Belum, Ibunda.
Uwa belum memberitahu.
Semoga Kian Santang.
Tewas di peperangan.
Agar kau menjadi satu-satunya.
Calon pewaris tahta Pajajaran.
Raden bukan hanya menjadi putra mahkota.
Tapi sebentar lagi kamu akan menjadi seorang maharaja di kerajaan besar Pajajaran, keponakanku.
Akhirnya, impianku kini terwujud.
Semoga semua secepatnya menjadi kenyataan.
Pun juga sudah tidak sabar, Ibunda, untuk menduduki singgasana Pajajaran.
Pasti keponakanku. Kamu tenang saja, tenang keponakanku.
Karena sekarang Raden Kian Santang sudah tewas, keponakanku.
Apakah benar, Wak?
Ya, tentu saja benar keponakanku.
Dan adikku tercinta, Rai Kentring Manik.
Kamu saat ini akan menjadi satu-satunya istri dari Rai Prabu.

Penguasa kerajaan Pajajaran, adikku.
Ya, adikku benar.
Kamu harus percaya kepadaku, Rai.
Karena Rai Subang Larang sudah aku buat untuk tidur selama.
akhirnya semua impianku bisa terwujud
Akhirnya.

Bisa terus.
Wujud.
Paman Argadana.
Paman Argadana. Raden.
Walang Sungsang. Lama sekali kita.
Kita tidak berjumpa, Raden.
Aku adalah putra Pajajaran.
Dan aku tidak mungkin gentar menghadapi dirimu.
Besar juga nyalimu, Raden.
Tapi sebaiknya kau berpikir ulang.
Adikmu Raden Kian Santang.
Apalagi cuma sekedar kau.
Kematian hanya ada di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jikapun aku harus mati saat ini.
Insya Allah, aku akan mati dalam keadaan mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Baiklah, kalau itu keinginanmu.
Akan aku penuhi.
Bob, sedang apa paman di sini?
Kenapa paman tidak ikut perang?
Resa, buat apa itu perang?
Lebih baik teh di sini.
Menang jadi arang.
Tanah teh jadi abu.
Nanti teh kalau saya mati.
Saya sendiri yang rugi.
Paman pintar juga.
Kenapa Mahesa teh baru tahu?
Jadi saya teh tidak susah-susah.
Dan tidak susah payah.
Aku bosan tidak melakukan apa-apa.
Aku ingin melakukan sesuatu. Ya.
Bagaimana kalau kita teh merampok?
Jadi bagaimana tuh?
Mahesa mau ikut merampok?
Aku setuju dengan Paman.
Aku ikut dengan paman.
Keluarkan seluruh kemampuanmu.
Kalau kau mampu.
Aku akan menghabisimu, Paman.
Kau harus membayar semuanya.
Aku akan menang.
Hmm, hmm, hmm, hmm.
Aku
aku akan menghabisimu papa
Aku

Tolong selamatkan Raden Walang Sungsang.
Lindungilah ia dari Argadana, ya Allah.